Merdeka! Merdeka! Merdeka!
Seratusan kader dan simpatisan PDI Perjuangan menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Masa yang datang langsung menggelar orasi dan mimbar bebas dari atas mobil komando. Program.
Yang PDI Perjuangan sudah menikmati dana pembinaan politik. Ke mana itu?
Pengunjuk rasa meminta Ketua DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara Rapidin Simbolon mengklarifikasi kasus dugaan penyalahgunaan dana COVID-19 tahun 2020 saat ia menjabat sebagai Bupati Samosir. Yang secara khusus dibuat untuk warga PDI Perjuangan. Dengan program pendidikan gratis yang dibuat oleh
Di mana saat Rapidin Simbolon menjadi ketua pelaksana gugus tugas COVID-19 Kabupaten Samosir bersama tim relawan,
Yang memindahkan paket bantuan COVID-19 ke rumah dinas Bupati.
Untuk kemudian paket ditempeli stiker bergambar Bupati dan Wakil Bupati Samosir guna kepentingan pribadi.
Adakan rapat kerja. Sama dengan hari ini, kami datang kemarin sampai detik ini juga belum ditampung aspirasi kami, bahkan oleh pihak tingkat DPD.
Klarifikasi seperti apa yang Bang maksud, Bang? Adakan rapat kerja.
Adakan rapat kerja, sampaikan kepada semua unsur pengurus yang ada di Sumatera Utara.
Baik itu DPC-nya melalui rapat kerja atau langsung kepada PAC-nya untuk mempertanggungjawabkan.
Kasus tentang masalah beliau tersangkut terlibat tentang masalah dana COVID-19.
Semasa beliau menjadi bupati.
Jika tidak terlibat kasus hukum dugaan penyalahgunaan dana COVID-19.
Pengunjuk rasa meminta Rapidin menunjukkan surat bukti dirinya bersih dari kasus ini.
Dalam kasus korupsi dana COVID-19 Kabupaten Samosir, pengadilan telah menetapkan 4 terpidana.
Yakni mantan Sekda Kabupaten Samosir.
Mantan Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Samosir,
Mantan pejabat pembuat komitmen Kabupaten Samosir,
Termasuk Direktur Utama.

Namun, Kepala Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara menyatakan.
Mantan Bupati Samosir Rapidin Simbolon tidak ada keterlibatan dalam penikmatan dana COVID-19. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan.